Pak Surya, Bu Sarah. Hai, Bu Rosa.
Anak mama ini udah cantik, wangi.
Siapa yang mandiin?
Ini Oma rangkai sendiri dari bunga-bunga.
Di kebun oma. Cantik.
Bagus banget, pasti cantik.
Kalau misalkan dipakai sama Rena.
Banget Rena.
Makasih, Oma.
Aduh, cucu oma emang cantik sama pintar sekali.
Udah sih Ki, bedak ditemplokin semua ke muka.
Merah banget tuh bibir.
Ih, Mbak Mirna iku ku nggak paham apa?
Gugup kenapa sih? Santuy.
Kan nanti kan ada Mas Randy. Nah.
Takut Kiki ku muka iki bentuk ora karu-karuan.
Mbak Kiki kan kudu di plengik-plengikin dikit gitu.
Udah lo tenang aja, Ki.
Makanya lu banyak belajar sama bu bos ngomong bahasa Inggris, jadi pinter.
Ya udah, artinya apa itu tadi?
Panjang kata-katanya mah artinya mek pede tok.
Ya emang begitu bahasa Inggris.
Ngomongnya panjang artinya mah sempit.
Udah Ki, ntar pipi lu kayak ditabokin.
Aku biar menik-menik.
Tuh cantik kan udah buru ah.
Kamu udah siap ke rumahnya Al?
Udah gak sakit kan?
Udah kok saya udah mendingan.
Kamu nggak ganti baju dulu?
Gak usah, kita langsung aja.
Aku juga udah pamit sama mama. Yuk.
Everything look gorgeous.
Kalian juga cantik-cantik.
Copot ikat rambut.
Iya, Bu. Perut kamu oke?
You look so pretty, cantik sekali.
Ini mereka nih kalau berdua ketemu udah kayak tikus sama kucing.
Di kamar mungkin.
Kamu jemput dia di kamar.
Pa, aku ikut.
Bu, gantengnya, Bu.
Din, udah siap belum? Ditungguin di bawah nih.
Mama cantik banget.
Anak mama juga cantik banget.
Mama cantik banget ya.

Pak Surya, Bu Sarah. Hai, Bu Rosa.
Sehat, Bu Sarah? Alhamdulillah sehat.
Pak Surya sehat? Sudah membaik ya?
Sudah lebih enak.
Sebetulnya ya.
Ini kata dokter aja.
Saya ikutin kata dokter.
Salim opa oma.
Hai sayang, Reina cantik sekali.
Duh, opa kangen sekali sama.
Kamu. Juga kangen sama Opa.
Kalau Rena bisa kembali ke Al lagi.
Paling nggak hal itu bisa menebus kesalahanku.
Yang menggagalkan hak asuh Rena dulu.
Kembalinya Rena ke Al dan Andin.
Ada hubungannya sama pertemuanku.
Dengan ibu panti.
Kenapa belum datang sih dia?
Saya tunggu kamu, Elsa.
Sa.
tanggul aku mana ya
saya mau ke rumah
Pak.
Kamu masih sakit?
Udah, mending kamu pulang ya.
Biar kamu sembuh.
Kita juga pasti nggak akan lama-lama juga kan di rumahnya.

Sa, ini kamu hangat banget, Sa.
Kalau dibiarin nanti malah makin parah.
Udah, depan nanti kita cari taksi.
Aku akan bilang sama mereka.
Kalau aku sendirian aja. Kamu istirahat di rumah ya.
Kesehatan tuh lebih penting.
Maaf agak telat.
Makasih, Mas. Terima kasih.
Barusan aku suruh pulang.
Karena pas di tengah jalan dia demam tinggi.
Daripada nanti kenapa-napa.
Mending suruh istirahat di rumah.
Lagi demam?
Iya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi

Dia mau kabur ternyata.
Gak akan gue biarin.
Mau ke mana, Mas?
Enggak ke mana-mana kok, cuma sini.
Bentar, Pak, Ma. Ya. Salim dulu sama Om Baik. Udah salim belum?
Gue gak datang ke pestanya Aldebaran.
Apa Aldebaran bakal cari gue?
Saya.
Kenapa kamu gak datang ke rumah saya?
Kenapa nggak datang, Elsa?
Setakut itu kamu sampai nggak berani menginjakan kaki ke rumah saya.
Datang atau tidaknya.
Saya tetap akan mengumumkan ke semuanya.
Tentang kebenaran anaknya Andin yang kamu sembunyikan.